Prof Derajat, apakah kita punya potensi, tidak untuk menakut-nakuti,
Tetapi seperti Pak Jusuf Kalla mengatakan jangan sampai kita terjadi 98.
Ada krisis ekonomi yang kemudian bercampur dengan krisis politik.
Sebagai orang yang ada di pusat pemerintahan pada waktu itu.
Apakah situasi seperti 98 itu sesuatu yang masih mungkin terjadi dan patut diwaspadai?
Bahwa patut diwaspadai tentu iya ya Pak Bu ya.
Apakah bisa terjadi? Rasanya kalau apa namanya pemilihan orang-orangnya itu memadai.
Di dalam kabinet ya, itu kayaknya kita bisa menghindarkan hal hal itu.
Prof, waktu 90 setelah Pak Harto terpilih lagi 96 ya kalau nggak salah itu kan.
Pak Harto kan nggak pernah salah pilih menteri, semuanya meritokrasi semua.
Tapi yang terakhir ya, yang kabinet yang hanya 100 hari atau berapa itu ya.
Yang bulan Mei yang menimbulkan kerusuhan bulan Mei itu yang saya maksudkan.
Itu kalau kita nggak hati-hati bisa terjadi.
Tapi I don't think so kalau orangnya yang ada di pemerintahan itu.
Ya, Prabowo dari awal sudah selalu ngomong mengenai makan siang gratis untuk anak sekolah dan ibu.
Ibu yang sedang hamil ini memang it has been in his mind for so long gitu ya.
Dan sudah diperhitungkan biayanya, bagaimana mulainya berapa persen dulu sampai menjadi 100%.
Biayanya seperti apa juga bisa semuanya diperhitungkan.
Saya kira dengan kayak begitu, saya melihat bahwa the goodwill from the
Ini rasanya Prof mau masuk bahwa secara politik itu punya landasan yang kuat.
Berbeda ketika menjelang 98 memang landasan politiknya sudah mulai rapuh.
Sehingga ketika terjadi krisis ekonomi di negara tetangga, kita mudah ketularan gitu.
Meskipun kan sebenarnya fondasi ekonomi Indonesia pada waktu itu juga.
Dan juga Pak Harto cukup bijaksana bahwa beliau mau mundur.
Tapi maksud saya gini, ingin mencoba apa yang cocok dan apa yang tidak cocok di 97, 98 itu.
Kan salah satu kenapa kita bisa ikut terimbas karena kita ketularan.
Yang sakit kan sebenarnya Thailand, Korea Selatan, kita ketularan. Dimulai dari Thailand. Ya, ya.
Kita punya dimulai dengan krisis politik gitu kan, Prof.
Dan fondasi ekonomi kita, perbankan kita juga jelek.
Imunitas ekonomi kita tidak sekuat.
Kita ya jelas manusianya lebih pintar dari zaman dulu.
Integritas belum tahu.
Orang Indonesia itu pinter-pinter.
Tapi integritas yang memang kita masih terus.
Itu yang betul-betul bagaimana ya.
Jadi tadi Prof bilang bahwa secara dipilih 58% based on hitungan KPU.
Sehingga secara landasan politik presiden terpilih dan wakil presiden terpilih tidak punya isu di situ.
Orang-orang dalam kabinet yang mengelola ekonomi.
Jadi memang mudah-mudahan itu nggak ada lagi yang mempermasalahkan ya mengenai persentase.
Mau diapain lagi ya, karena yang dua itu jadikan satu tetap masih kalah banyak sama dia gitu.
Itu nggak akan memenuhi, deket saja kagak. Nggak akan.
Jadi mestinya ya udahlah, menerima saja apa yang ya mungkin lain kali mereka akan lebih baik ya.
Dan ya Prabowo itu sekarang mempunyai rekod tersendiri di seluruh dunia.
Dari segi vote, dia yang paling besar. Sebelum ini Joe Biden.
Angkanya 87 juta Joe Biden.
Prof tadi bilang soal selama menterinya, terutama menteri ekonominya bagus, challenge kita bisa tim dalam kabinet itu akan bisa bekerja sama.
Orang banyak menebak-nebak, mengira-ngira siapa profiling yang paling tepat untuk menjaga pos keuangan.
Kita punya Sri Mulyani dan orang itu bisa nggak levelnya sestandar minim seperti standarnya Sri Mulyani.
Maaf untuk mengatakannya, harus lebih baik dari dia sih.
Jadi ya saya mau lihat dari ini ya.
Tax ratio kita, yaitu penerimaan pajak dibagi dengan GDP kita, itu nggak ada 10.
Menurut saya itu, saya nggak bisa menerima itu ya.
Zamannya Pak Harto dulu pernah sampai 16.
Kalau negara maju kan sampai 25 ke atas gitu ya.
Karena kalau saya dengar-dengar, saya nggak tahu.
Saya nggak pernah jadi pembayar pajak seperti itu ya.
Nah, itu pejabat eselon 3.
Pejabat eselon 3 mempunyai duit segitu gede kan nggak ngerti bagaimana dong kita ya.
Berarti saya memang mendengar beberapa kali Pak Prabowo itu bicara soal tax ratio kita, masa kalah dengan Orde Baru.
Orde Baru aja bisa 14% gitu.
Persis seperti apa yang dikatakan oleh Prof. Derajat.
Berarti memang selama ini Prof Derajat ya?
Think tank ekonominya Pak Prabowo ya.
Saya kan mengikuti terus ya, karena itu apa namanya area yang saya sangat dekat dan melihat teruslah apa yang terjadi ya.
Ada rencana bagaimana Kementerian Keuangan itu melepaskan Ditjen Pajak.
Kaitannya dengan meningkatkan tax ratio.
Memang itu tujuannya, Prof?
Jadi supaya naik tax ratio-nya jadi dipisahin aja Ditjen Pajak dari Kementerian Keuangan, itukah solusinya, Prof?
Saya nggak terlalu familiar dengan mengenai harus pisahnya ya.
Yang saya, untuk saya yang perlu penyatuan kembali.
Saya terus terang melihat kerja dari OJK ini kurang bagus lah.
Lebih baik pada waktu dulu dikerjakan oleh Bank Indonesia.
Udahlah dikembalikan ke BI aja karena menurut saya ya.
Karena yang asal usulnya penyatuan dulu kan di Inggris ya.
Tapi saya nggak ngerti lah ini ya.
Karena itu memerlukan kemauan politik dan seterusnya.
Dan seterusnya. Tapi menurut pendapat saya.
Ya ngapain kalau dipisah-pisah tapi tidak tambah baik gitu ya.
Meskipun itu harus mengubah undang-undang.
Termasuk pemisahan Kementerian Keuangan dengan Ditjen Pajak itu juga pasti membutuhkan persetujuan DPR.
Menurut saya kalau barang yang sudah baik, udahlah biarin terus gitu ya.
Ini tentu banyak yang nggak seneng sama saya, yaitu.
Saya melihat ya Pak Abu Sadikin ini.
Oh, Pak Budi BGS.
Meskipun beliau bukan dokter. Bankir.
Nah, dokter gak seneng itu sebetulnya itu.
Tapi ya nggak perlu dokter kan.
Yang diperlukan kan an administrator.
Bahwa bankir bisa jadi menteri kesehatan? Ya nggak usah diganti.
Tapi orang ini udah tepat di situ, nggak usah diubah.
Yang sudah baik jangan cari penyakit gitu ya.
Kalau orang baru kan kita nggak ngerti masih performance-nya.
Tapi orang ini jelas mempunyai performance kok.
Ada nama Pak BGS, Menteri Kesehatan yang menurut Prof ada baiknya dilanjutkan.
Prof tidak mau menjawab.
Ada lagi kah kalau gitu bukan yang Prof sebaiknya nggak lanjutin?
Nama yang menurut Prof penting untuk dilanjutkan karena punya prestasi yang baik.
Aduh, saya nggak berani ngomong kalau mengenai itu ya.
Dalam soal ini orang Jawa bilang Tut Wuri Handayani ya.
Saya mendukung dari belakang. Gitu.
Cuman saya mau ambil catatan dari Prof.
Drajat harus punya menteri keuangan yang kredibel.
Tadi saya menyebut nama yang bisa melanjutkan atau par excellence seperti Sri Mulyani gitu.
Dan Prof meyakini itu ada.
Dan bisa didapat di kabinet yang dibentuk oleh Presiden elect Prabowo.
Tapi sebaiknya tidak saya katakan di sini ya, Prof ya.